Judi online kini sedang marak di Indonesia.
Hanya bermodalkan gadget dan juga uang puluhan ribu rupiah,
Banyak dari masyarakat Indonesia yang mengadu nasib melalui judi online.
Namun untuk jangka panjang, judi online ini dapat menyebabkan candu.
Dan juga berpotensi untuk mengarah ke tindak kriminalitas.
Lalu, apa yang menyebabkan masyarakat ini sangat meminati judi online?
YN adalah salah satu dari sekian korban judi online di Indonesia.
Berawal dari rasa penasaran, pria berusia 34 tahun ini bermain judi online sejak 8 tahun lalu.
YN pernah masuk ke dalam sel penjara hingga tidak memiliki uang tersisa di tabungannya kala itu ketika bermain judi online. Dalam satu bulan saya menang, selebihnya itu dalam 3 hari saya menang pun habis uang.
Modal pun juga habis 110 juta itu. Ya, habis itu ya efeknya saya jadi jual kendaraan.
Saya sih, saya jual mobil saya untuk menutupi uang 110 juta itu ya. Kebetulan kan 110 juta itu kan tabungan dari orang tua saya untuk saya menikah. Hubungan Masyarakat Pusat Pelaporan dan Analisis.
wiss itu ya efeknya saya jadi jual kendaraan saya saya jual mobil saya untuk menutupi
Lalu hingga Juni di tahun ini. Natsir menyebut sepanjang
satu ratus sepuluh juta itu kan tabungan dari orang tua saya
Online sebesar 730 miliar rupiah.
Menurutnya, judi online ini tidak hanya merusak tatanan masyarakat, namun juga merugikan perekonomian negara.
Dan uang yang dipertaruhkan dalam judi online itu kan juga tidak semua besar kan.
Dari mulai ribuan, ratusan ribu sampai jutaan dan puluhan juta kan.
Jadi sehingga keterlibatan orang itu banyak sekali.
Dan ini merusak ya tatanan kehidupan dan kesejahteraan.
Kemudian juga secara makroekonomi itu akan mempengaruhi dan membuat kita banyak sekali kerugiannya ya.
Natsir mengatakan aliran dana judi online mengalir ke berbagai negara kawasan Asia Tenggara.
Yakni Thailand, Kamboja, serta Filipina hingga negara tax haven.
Ia menegaskan perlu adanya kolaborasi dengan aparat penegak
Hukum serta masyarakat untuk memberantas praktik perjudian online ini.
Tim Liputan CNN Indonesia.